Sekitar 3 jam lebih ya, Pak ya. Ya, segitulah. Kenapa ini, Pak, memang? Ini karena kemarin jam 6 maghrib itu yang
Lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.